Ajian Suluh Kamemayan milik guruku.
Akhirnya berada di tanganku.
Permana, semuanya ini bukan karenaku.
Tapi karena kekuasaan Allah Subhanahu wa.
Aku ini hanyalah perantara saja.
Dan sudah pula kewajibanku.
Untuk membantu orang yang sedang membutuhkan.
Raka, Raka, aku sangat merindukanmu.
Aku juga merindukanmu, Rai.
aku selalu memikirkanmu
Aku selalu memikirkanmu.
Bahkan ibunda selalu menanyakan kabarmu.
Apa yang terjadi dengan Ibunda, Rai?
Ibunda sudah meninggal.
Raka.
Aku tidak berada di dekat di saat-saat terakhirmu, Ibunda.
Aku sebagai anak terus memohon kepadamu ya Allah.
Semoga Engkau membuka jalan surga untuk ibunda, ya Allah.
Amin ya robbal alamin.
Ibunda menitipkan pesan terakhir untuk kita.
Apa itu, Rai?
Aku janji akan memenuhi semua permintaan ibunda.
Ibunda meminta kita untuk mengembalikan harga diri keluarga kita.
Kalau emang itu permintaan terakhir Ibunda.
Kita akan membalikan harga diri keluarga kita.
Kita akan membuat keluarga kita kembali disegani.
Dan yang bisa membalikan harga diri keluarga kita.
Mau. Baiklah, aku akan memaksamu.
Menyingkirlah, Permana. Biar aku saja yang menghadapinya.
Kau cari mati rupanya.
Marah akan membawa celaka.
Dan marah, iblis pasti akan senang karena akan mendapatkan tahtanya.
Aku pernah mengalami sebuah mimpi.
allahumma inna nas'aluka salamatkan fi dini wa fi atan fi riksa di wakil
Aku sudah bertanya kepada para alim dan orang-orang suci.
Kalau kamu akan melahirkan seorang satria.
Satria yang disegani langit dan bumi.
Satria yang akan memimpin tanah Jawa.
Mataku sakit sekali.
Rai, aku akan membuat lingkaran penjagaan untukmu.
Apa pun yang terjadi, jangan keluar dari lingkaran ini.
Kau Raden Kian Santang.
Akulah Kian Santang.
Maafkan aku, Raden.
Maafkan atas kelancanganku.
Ini saatnya menyerang kembali.
Dia sudah lengah.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum.
Illa bima syaa. Wasi'a.
Samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Inilah yang dimaksud ajian suluh kamu.
Terima kasih Gagak Lumayu. Berkat pertolonganmu, ajian Suluh Kamemayan milik guruku
Akhirnya berada di tanganku. Permana, semuanya ini bukan karenaku, tapi karena kekuasaan Allah.
Subhanahu wa taala. Aku ini hanyalah perantara saja dan sudah pula kewajibanku untuk membantu.
Orang yang sedang membutuhkan.
Alhamdulillah. Semua.
Tugasku sudah selesai, Permana. Aku pun juga sudah.
Menepati janji pada Resi Damadaksa. Sekarang, pulanglah ke padepokanmu untuk melanjutkan tugas.
Tapi aku mohon, izinkan aku ikut bersamamu, Gagak Lumayung. Aku sangat ingin sekali belajar agama Islam.
Setelah berjalan bersamamu, aku baru menyadari bahwa betapa agungnya ajaran Islam yang kau anut.
Terima kasih Allah. Engkau telah membuka mata hatinya.